Karena ini hari spesialnya mama sama papa.
Jadi aku boleh undang siapa aja.
Tadi juga aku udah ke rumahnya Candy kok.
Ngundang dia buat pertama kali.
Kirain aku duluan yang diundang.
Ya jelas Candy lah.
Aku kan kenal sama kamu baru berapa tahun.
Kalau sama Candy tuh udah deh.
Selamat pagi, tampan.
Tapi sebenarnya niat kamu tuh mau ngasih aku popcorn.
Atau mau nunjukin sih kalau kamu tuh punya microwave baru?
Ya, yang pertama sih emang mau ngasih kamu popcorn.
Yang kedua sekalian juga mau mamerin kalau aku punya microwave baru.
Yang ketiga aku mau ngundang kamu.
Buat bikin kue di rumahku pakai microwave.
Mumpung sekarang aku ketemu sama kamu di sini.
Mendingan kamu juga mampir ke rumahku yuk.
Di rumah juga ada Antoni kok.
Dia lagi bantuin aku buat selembaran.
Ya, maksud aku tuh.
Ya aku belum percaya aja kalau cowok itu tuh bener-bener Antoni, Ken.
Tuh kan Terry mulai lagi kan?
Jangan sampai kita berantem di sini cuma gara-gara kamu tuh nggak percaya kalau dia tuh Antoni.
Ya ampun, Ken.
Siapa sih yang berantem?
Ya, yang bikin berantem tuh karena kamu tuh nggak percaya sama aku, Ken.
Udah jelas-jelas cowok itu tuh bukan Antoni.
Eh, kok kamu tuh jadi nyalahin aku gitu sih?
Jelas-jelas kamu tuh yang salah.
Kamu tuh gak kenal sama Antoni sama sekali.
Bisa-bisanya kamu bilang kalau dia itu bukan Antoni.
Kamu tuh aneh deh, Ter.
Ya, aku sih cuma megang kata-katanya Aldi sama Steven.
Ya kata mereka kan sifatnya Antoni yang sekarang tuh nggak sama kayak dulu, Ken.
Kamu pikir aku tuh buta apa rabun?
Jelas-jelas tampang mereka tuh beda.
Emang mereka tuh saudara kembar apa?
Bahkan mereka tuh saling gak kenal satu sama lain.
Lagipula aku juga punya bukti kalau dia itu Antoni.
Dia tuh ngomong kalau dia tuh sayang sama aku.
Loh, kamu tuh kenapa sih, Ter? Kok jadi bingung kayak gitu?
Dari dulu Antoni tuh udah sayang banget sama aku.
Justru itu yang bikin aku tuh makin yakin kalau dia itu Topan.
Karena dia tuh cinta banget sama kamu, Ken.
Kamu emang gak tahu keberadaan dia sebagai Alfa.
Dan aku juga nggak bisa kasih tahu kamu juga, Ken.
Karena aku tuh udah janji sama dia.
Jadi papa sama mama kamu itu udah 15 tahun menikah?
Hah, lama juga ya.
Tuh hebat banget ya.
Bisa betah tinggal sama mama kamu 15 tahun.
Padahal kan mama kamu galak banget.
Namanya juga pasangan suami istri kan.
Jadi harus menerima kelebihan sama kekurangan pasangannya.
Pokoknya menurut aku tuh Om Billy hebat banget, Ran.
Kok jadi ngerumpiin mama sama papa aku sih?
Pokoknya kalian berdua harus datang ya.
Tenang aja, Ran.
Walaupun aku undang nggak diundang, aku juga tetap pasti datang.
Gombal aja lu di kalau ketemu Rani lo.
Apaan sih?
Udah aku undang semuanya kok.
Terry juga udah aku undang.
Dia juga aku undang ya.
Si Candy kamu undang nggak?
Kalau apa tuh namanya?
Mama kamu ngebolehin nggak kalau kamu ngundang Candy?
Justru itu yang pertama kali aku tanyain.
Karena ini hari spesialnya mama sama papa.
Jadi aku boleh undang siapa aja.
Tadi juga aku udah ke rumahnya Candy kok.
Ngundang dia buat pertama kali.
Kirain aku duluan yang diundang.
Ya jelas Candy lah.
Aku kan kenal sama kamu baru berapa tahun.
Kalau sama Candy tuh udah deh.
Selamat pagi, tampan.
Hari ini cuacanya cerah banget loh.
Tapi sayang kamu gak bisa keluar.
Tentu saja bisa dong, sayang.
Kok Bapak belum ke rumah sakit?
Papa ada tugas beberapa buat kamu.
Kamu harus bisa memantau perkembangan pasien.
Seperti suster-suster di rumah sakit.
Kamu harus meriksa nadinya.
Dan kamu catat di sini.
Kamu harus bawa pasien itu keluar rumah.
Karena harus kena sinar matahari.
Oh ya, jangan lupa oleskan minyak di punggungnya.
Supaya nanti kulitnya nggak bersisik dan kering.
Tugas Prita banyak banget sih, Pak.
Ya kan cuma kamu yang Papa angkat sebagai asisten Papa di rumah ini.
Tapi nggak usah khawatir.
Kamu kan punya asisten Ipin dan Ipeh.
Kamu beri tugas apa mereka berdua?
Akhirnya aku jadi asisten papa juga.
Papa pergi dulu ya.
Lu tuh kalau kerja inget makan.
Biar perut lo gak sakit.
Aku bagi-bagi tugas nih buat kalian.
Ipe, kamu ke supermarket ya.
Kalau beli bedak sama baby oil.
Bocah sakitnya kelamaan lo.
Nih.
Kulit harus digosok pakai baby oil.
Ya ini nih bang.
Gara-garanya dia baringan mulu.
Iya, kulitnya kering nih kayak ikan asin.
Seneng kali gue, Pe.
Ada kemungkinan kamu udah meninggal.
Otak kamu udah gak berfungsi.
Aku nggak percaya sama semua omongan Papa.
Aku nggak percaya itu tampan.
Kalau kamu itu tahu semua perkataan aku.
Aku bisa ngerasain itu semua.
Kalau kamu mau ngejawab itu semua,
Pasti kamu gerakin tangan.
Dan kelopak mata kamu.
Suatu hari nanti kamu bakal cepat sadar.
Kamu bakal sadar.
Dan kamu bakal mencintai aku, Tampan.
Lu dari mana, Ton?
Dari rumah singgah?
Mas, rumah singgah.
Ton, lu ini udah berubah banget ya, Ton ya.
Jangan-jangan lu udah lupa lagi dengan kepribadian lu, Ton.
Karena kan selama ini lo amnesia.
Terus lu lupa ingatan.
Dan lu masuk dalam kepribadiannya Alva.
Tanpa sadar lu niru kepribadiannya Alva ya?
Eh, lu berdua rapi banget mau ke mana sih?
Oh, kita berdua mau ke mall.
Mau beliin hadiah buat mama.
Rani.
Emang mereka ulang tahun?
Bukan ulang tahun nih.
Ulang tahun pernikahan lu juga diundang, Ton.
Lu mau ikut beli hadiah buat mereka?
Enggak deh, gue nitip aja deh.
Lu tuh udah jadi beda ya sekarang.
Dulu tuh lo semangat banget kalau kita ajak ke mall.
Terus beli-beliin hadiah gitu buat orang tua.
Lu semangat banget.
Pinter lagi milihnya.

Gue beda lah sama dulu.
Yang penting sekarang gue serahin sama lo tentang hadiah.
Eh, si Candy diundang nggak?

Yang pasti semua orang pakai baju bagus dong.
Kok aneh? Tiba-tiba aja gue kepikiran untuk beli baju baru buat Candy.
Buat Candy yang manis.
Di sini ada beberapa pot mawar candy yang manis.
Kalau aku jual satu nggak apa-apa kali ya?
Mbak. Iya. Saya mau jual mawar nih. Harganya berapa, Mas? 10.000 ya? Hah? 10.000?
harganya berapa mas

Mahal banget, Mas. Kalau 10.000 saya bisa.
Ribu nggak cukup dong buat beli gaun.
Pasti untuk beli gaun pesta.
Pasti gaun pesta itu untuk Candy.